Bakal dilempar lagi sama

Aku nggak peduli. Aku nggak peduli mau disakitin.
Itu ayah aku. Orang yang selama ini.
Pikir udah meninggal dan ternyata masih
Ngelakuin hal yang sama. Maksud kamu? Kamu bayangin aja kalau kamu terpisah.
Dari ayah kamu.
Kangen banget sama dia.

Sama papa aku. Kamu bener. Apa artinya resiko kalau aku bisa kumpul lagi?
Papa. Aku tahu perasaan kamu.
Amira. Kamu benar-benar gadis yang tegar. Aku.
Nangis ya. Kamu harus sabar. Aku tahu kamu orang yang baik. Jadi Allah pasti sayang sama
Allah akan selalu ada buat kita. Dia pasti ada rencana sesuatu lah. Tapi kamu sabar, ya. Sekarang kamu jangan nangis.
Kamu tenang. Aku yakin kamu bisa kok. Ya. Makasih ya. Makasih buat apa? Aku cuma bilangnya.
Sebenarnya kok kamu gadis yang tegar. Jadi
Terus ngapain sih diambil sama kakak? Emang gak ada harganya kok. Dan
Gue juga sangat nggak butuh kalung ini.
Ini itu beda sama.
Kalung yang lain. Kalung ini itu bisa bikin kelabakan kalau hilang.
Ini sama lo. Mesya, aku mohon, Kak, balikin.
Udah ngebuang kalungnya Amira ke danau.
Padahal kalung itu sangat penting buat dia.
Karena kalung ini kan sangat penting buat Non Zaira.
Kenapa sih Non mau ambil?
Apa untungnya sih, Non?
Udah lama nggak usah banyak ngomong.
Zaira, ada apa ini?
Ini tadi aku mau bercanda sama Zahira.
Terus tahu nih si Arman.
Kesannya aku jahat banget sama Zahira.
Aku gak jahat sama kamu kan?
Kamu itu nggak bisa ya, Mesya.
Kalau tidak ribut dengan adik kamu Zahira.
Dia itu adik kamu.
Kalian berdua anak kandung Papa.
Kalian kedudukannya sama di dalam rumah ini.